Mau ke mana sih?
Nino, kejar istri kamu.
Dan jangan pulang kalau kamu tidak bersama dia.
Pertahankan rumah tangga kamu.
Sebenarnya apa ya yang bikin Mas Randy mau ajak Kiki ke pesta nikahan temennya itu?
Apa jangan-jangan benih cinta mulai tumbuh di hatinya Mas Randy?
Atau Mas Randy.
Mulai merasakan getar-getar cinta yang Kiki coba salurkan ke hatinya Mas Randy.
Mas Randy itu kok gemes banget gitu kan.
Kiki jadi pengen tak.
Gimana sih? Aduh, udah baju gak ada lagi.
Ini baju Kiki yang paling bagus.
Aku terus pakai baju.
Apa dong?
Wah, lagi pada kumpul nih rupanya.
Iya, kita lagi kumpul. Ada yang kangen sama mama papanya.
Saya lihat kondisi Bu Andin semakin baik ya.
Pasti ini karena dukungan dari suami dan anak Bu Andin yang sangat mencintai Ibu.
Kalau kondisi ibu terus membaik, ibu bisa pulang.
Makasih banyak ya dok ya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Semoga setelah aku sembuh, aku dan Mas Al bisa jadi suami istri seutuhnya.
Coba bertahan.
Tapi mau sampai kapan?
Mau sampai kapan gue bertahan di rumah tangga sepihak ini?
Gue udah ngorbanin semuanya.
Gue korbanin perasaan gue.
Gue korbanin harga diri gue.
Tapi sekarang apa?
Dia gak pernah menghargai semua pengorbanan gue.
Kalau dia nggak peduli ngapain?
Paling juga disuruh sama orang tuanya.
Ngapain sih kebut-kebutan kayak begini?
Udah malam masih kebut-kebutan juga.
Hampir aja ketabrak.
Kenapa sih selalu aja emosional kayak begini?
Udah cukup mah.
Al kok belum ngabarin ya?
Kapan Andin bisa keluar dari rumah sakit?
Ya sabar dong, Pak.
Mungkin Al itu nunggu kepastian dari dokter dulu.
Baru abis itu ngabarin kita.
Iya juga sih.
Kok mendadak aku.
Kepikiran sama Elsa ya?
Dia baik-baik aja nggak ya?
Coba kamu telepon dia deh.
Gue gak peduli.
Gue gak peduli kalau Nino mau nyariin gue atau enggak.
Gue gak peduli.
Gue udah capek.
Gue gak mau ngeliat lo mikirin Mbak Andin terus.
Ma, aku capek Ma ngadepin Nino, Ma.
Sekarang aku mau nenangin diri aku dulu.
Aku mau ke rumah Oma.
Aku ke rumah Oma yang di Bogor.
Kamu udah dong.
Nggak bisa dibuka lagi.
Ini sekarang mobilnya keluar asap, Ma.
Aku takut aku gak bisa keluar dari sini, Ma.
Aku gak mau mati.
Tadi dia bilang mau ke mana?
Dia bilang dia mau ke rumahnya di Bogor.
Terus katanya mobilnya dia itu hampir meledak gara-gara nabrak pohon.
Dia kecelakaan, Pak.
Coba kamu telepon Nino sekarang deh.
Al, Din, Mama sama Rena pulang dulu ya. Mau pulang, Ma?
Kan mama mesti istirahat biar cepat sembuh ya.
Tapi besok kan kamu sekolah, sayang.
Ya udah gak apa-apa, Ma.
Malam ini biarin di sini aja ya.
Ya udah kalau gitu titip Rena ya.